Ya, setelah nanti baru kami akan sampaikan semuanya.
Nanti kita ya.
Setelah nanti baru kami akan sampaikan semuanya.
Ketua Umum, Wakil Ketua Umum, Eksekutif Komite, saya selaku Sekretaris Jenderal.
Kemudian tim investigasi, komite yudisial, hadir semua.